Baby, ya Allah. Hungry? Very hungry.
Bagaimana kalau kita makan ini aja?
Bread. Bahasa Inggrisnya bread.
Eh, lu pada makan lama banget sih.
Gue jadi lapar lagi kan ngeliatin lo.
Dasar bakul. Kalau makan itu diresapin dulu, dinikmatin dulu.
Main makan-makan aja sih lo. Kayaknya orang susah banget sih lo. Ya pesan aja lagi tuh, Meti. Ada pesan lagi.

Kasian banget sih Dado.
Yaudah deh nih. Wah.
Bibir udah gede pedes banget.
Lu bukannya harusnya liburan, Boy?
Ya harusnya sih begitu.
Ya sebenarnya sih gue harus ke bandara nih sekarang.
Berangkat mau liburan bareng Reva.
Cuman tiba-tiba nggak jadi, jadi ya udah gue ke sini aja.
Wah, lo bakal liburan bareng kita-kita.
itu dong boy
Kan kita kan anak satu klub, jadi harus
Senasib. Senasib sama lo gitu. Iya.

Bang, beli.

Motor baru, Bang, tapi mau diganti.
Biar kelihatan keren.
Ini sales batu nisan.
Ah, kurangin atuh, Bang.
Makasih, Bang, kurangnya deh.
Arek moal teh teh.
Orang Sunda juga.
Apalah, kasih lah.
Makanya kalau beli motor periksa dulu ada tromolnya nggak.
Ngapain dibeli motor nggak ada tromol depan?
Saya mau ganti, Pak.
Ini motornya yang buat jualan cilok ya?
Tukang cilok, Abah.
Ini teh onderdil teh sudah pada habis.
Sudah harus belanja lagi sekarang.
Ya sudah tuh.
Kan kamu sendiri yang megang keuangan atau beli ya tuh.
Tapi tidak apa-apa, Abah sendirian di bengkel.
Nah, sendirian memangnya kalian pergi semua beli onderdil? Hah?
Kebetulan kan tempat onderdilnya tidak jauh dari rumah saudara saya di Petamburan.
Sekalian si botak mau jalan-jalan ke Jalan Condet.
Bisa ya udah tuh, jangan lupa tuh oleh-olehnya.
Wah, edan oleh-oleh.
Memangnya mau piknik?
Masa enak sendiri makan kambing, saya tidak makan kambing.
Nya ente mah.
Ya udah, gini, Bah.
Nanti sama saya dibawain pais korma.
Pak skor mama.
Atuh banyak.
Ya, saya mau siap-siap dulu.
Jang belanja sok.
Jangan lupa Bandung.
Tah sok sok kabeh.

Hati-hati. Mana?
Bocah.
Surti, Adriana di mana?
Adriana. Adriana. Bagaimana keadaan kamu? Kok semakin parah sayang? Nggak apa-apa gimana? Kita ke sana ke dokter ya. Enggak.
Gak usah, aku cuman masuk angin doang.
Mas tidak mau dengar alasan kamu lagi.
Sekarang kita ke dokter.
Aduh, kalau gue beneran hamil gimana ya?
Jangan-jangan Adriana ini cuma pura-pura lagi.
Biar gue sama papi gak jadi pergi.
Mas berangkat aja sama Reva gak apa-apa kok.
Cukup, cukup, cukup Adriana, cukup.
Gak mungkin Mas ninggalin kamu dalam kondisi yang seperti ini.
Pikiran Mas nggak akan tenang. Percuma juga liburannya nggak bisa indah.
Kayaknya ini orang bener-bener sakit deh.
Tapi apa iya dia hamil?
Ih, semoga jangan, jangan.
Ayo dibuka pintunya.
Kalau aku beneran hamil.
Habis sudah harapan aku untuk kembali lagi sama Boy.
Kita nggak jadi liburan.
Ya udah, kalau kamu mau main sama teman-teman kamu.
Papi pergi dulu ya.
Ayo Pak Edi, kita jalan ke rumah sakit.
nah itu makanan eek
Ya, sister.
Jangan lupa minum.
Makin ganteng terus tiap hari.
Itu Kelly nggak ngerti deh, Tante.
Dan Mama tuh mau gitu loh.
Sama bule miskin kayak gitu tuh yang kere-kere gitu ih.
Tante juga gak ngerti.
Kayaknya perasaan mama kamu tuh pelit banget ya.
Sama diri dia sendiri aja dia perhitungan.
Mana mau dia bayarin orang selama ini.
Mama jangan-jangan dipelet lagi.
Meli, 1 tambah 1 sama dengan 2. Di Amerika nggak bakal ada pelet.
Tante, mungkin aja kan ada orang Indonesia pindah yang namanya tuh Amerika.
Terus udah gitu kan.
Ya buka praktek kedukunan.
Gitu, Tante, bahasanya.
Bener gak sih, Tante?
Itu gak bakal ada di Amerika.
baby ya allah
Bagaimana kalau kita makan ini aja?
Bahasa Inggrisnya.
Aja dah.
Gue bikin tuh anak berdua makin panas ngeliatin gue sama bule ini.
Yang ini baby, aduh, roti Indonesia itu berat Indonesia.
You try ya, coba nganga dikit. Ya Allah. Tante, Mama kayak benar-benar udah buta gara-gara cinta deh.
Ah, bener tuh.
Kalau gitu, Meli punya ide.
Meli mau ajak Bebek Pianir ke sini.
Ya gak mungkin lah Meli, yang ada mama kamu tuh bakal marah-marah.
Aduh, udah deh.
meli aduh udah deh
Tante tujuannya.
Kalau Meli nggak boleh pacaran sama Ian, berarti Mama juga nggak boleh pacaran sama tuh budrong.
Oke, kalau misalnya emang kamu buta karena cinta, terus dia nggak peduli, terserah deh kamu pacaran sama Ian.
gak apa apa yang penting sama kamu boleh pacaran sama tubudrong
Yang penting kita ngerestuin. Terus mau gimana?
Enggak mungkin, Tante. Mama itu udah semaput, maput, maput benci banget sama Ian.
Dia gak suka liat bebek yang item-item dekil gitu.
Makanya Tante, kalau emang Meli harus putus, Mama juga harus putus.
Udah deh tante ya, itu salah satu-satunya biar mama bisa sama budrong itu.
Apaan tuh bapak bule ngomong belepotan ah.
Tapi tante juga berat hati cacing kremi datang ke sini. Gimana dong?
Ya mau gimana lagi, Tante? Nggak ada cara lain. Udah diikutin cara Meli.
Jadi Meli bisa pacaran sama Ian.
Mulut tante susah bilang.
Nah gitu, bentar ya, Meli telepon dulu.
Beb Pianian.
jangan berseran seran banget depan tante ya tante juga gak suka
Soalnya kan kamu tahu.
Iya. Gak apa-apa mesra dikit ya, Tante.